Saya kemarin nelfon Cecep.
Bilang mau ketemu sama Kang Mus.
Kalau kamu mau main ke.
Sebentar, ada telepon.
Gimana, mau nggak kerja di terminal?
Kan tadi saya bilang mau mikir mikir dulu.
Masih belum selesai mikirnya.
Kan mikirnya harus sambil berunding sama teman saya.
Belum selesai berundingnya?
Mau nggak kerja di terminal?
Gak usah lah.
Kelapa. Cirayam, Cirayam, Cirayam.

Cirayam, Cirayam, Cirayam.
Saya berundingnya udah selesai.
Saya sama teman saya tetap mau jadi jambret aja.
Kamu gak takut suatu saat kamu ketangkap polisi?
Atau dihakimi massa karena ngejamret?
Kamu jangan nanya gitu dong.
Teman saya gak mau.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Temen saya si Oo gak mau kerja di sini.
Lain kali kalau mau masukin orang.
Pastiin dulu sebelum kamu ngomong.
Didan terlanjur ikut Aos.
Sekarang di sini jadi kekurangan orang.
Yaudah, gak apa-apa.
Sekarang udah aman?
Kita langsung jalan.
Sebelum orangnya pergi.
Ayo.
Seminggu lagi saya pulang ke Pekanbaru.

Udah gak betah di Bandung?
Bukan gak betah.
Tapi saya di sana ada kerjaan.
An.
Ada tanggung jawab.
kamu masuk sasana aja
Kamu masuk sasana aja.
Tempat latihan.
Kamu nanti latihan di tempat saya dulu latihan aja.
Saya kan dulu awalnya latihan tinju di sana.
Kalau mau di tempat lain juga boleh.
Tapi kalau bisa tempatnya jangan yang jauh.

Nanti saya cari info dulu.
kalau kamu mau main kebukaan baru

Telepon saya aja.
Kalau pakai bis.
Aduh.
Nanti saya bisa tua di jalan.
Kalau mau cepat.
kalau mau cepat
saya belum pernah naik pesawat
Saya belum pernah naik pesawat.
Naik pesawat aja.
Nih ah.
Harga tiketnya.
Bekas anak buahnya Agus sama Yayat.
Saya sama teman-teman.
Iwan aja yang jelasin.
Saya takut salah.
Seperti yang dibilang Kang Cecep kemarin.
Wilayah yang dipegang Bang Edi.

Sudah kita ambil alih.
Tapi kalian masih bisa kerja di sana.
Kalian nagih iuran keamanan.
Ke pedagang kaki lima seperti biasa.
Tapi uangnya nggak usah di store ke siapa-siapa.
Kalau ada apa-apa dengan para

Terutama yang menyangkut masalah keamanan.
Mereka masih bisa tetap jualan di sana.
jut karena
Kalau ada apa-apa gimana?
Misalnya Bang Edi nyuruh orang buat ngajar kita.
Kalau berani, kalian lawan.
Kalau sama kayak orang sesama kita, mungkin saya sama teman-teman berani.
Tapi kalau Bang Edi bayar tukang pukul profesional, terus terang aja, saya sama teman-teman takut.
Seperti yang Kang Cecep bilang, kami backing kalian.
Saya mau berangkat dulu.
Mau ketemu Kang Mus?
Mau ketemu Gobang.
Dia udah keluar.
Udah. Makanya dia mau ketemu Akang.
Bapak mau ke mana?
Kamu nyebutnya jangan gobang aja, pakai om.
Seperti kamu nyebut Om Ujang, Om Cecep.
Temen bisnis bapak dulu, udah lama gak ketemu.
Punten. Mangga.
Akang mau ke mana. Akang udah jawab. Sekarang Ceu Edo.
Kang mau ke mana? Kamu aja.
ya tapi lagi
akang mau kemana
kamu aja yang jawab akang capek